Dan di segmen ini kami memberikan kesempatan pada para cawagup, semua kandidat untuk memilih amplop pertanyaan yang masih tersegel di sana. Ya.
Silahkan ambil masing-masing satu amplop, diberi paraf kemudian, dan nomor urut masing-masing kandidat.
Silahkan ambil masing-masing satu amplop, Anda beri paraf, dan Anda beri nomor urut Anda, nomor urut kandidat masing-masing.
Kemudian diserahkan kepada saya dan Afi.
Bapak-bapak sudah dipilih? Silakan diberikan kepada kami moderator.
Terima kasih dan harap kembali ke tempat duduk Bapak-bapak sekalian.
Ini pertanyaan yang sudah dipilih, ditandatangani. Saya akan buka, masih tersegel.
Pertanyaan yang dipilih adalah.

Sebelum saya bacakan, harap disimak.
Ini adalah tata cara kita memulai debat di segmen kedua.
Ketika moderator selesai memberikan pertanyaan, waktu menjawab adalah 2 menit.
Kemudian kandidat yang lainnya akan menanggapi dengan durasi 1 menit 30 detik.
Setelah semua kandidat menanggapi.
Giliran panelis yang akan memberikan penajaman selama 2 menit.
Lalu ditanggapi kembali oleh kandidat yang sudah memilih pertanyaan dengan durasi 3 menit.
Harap disimak pertanyaan untuk kandidat nomor urut 4.
Bagaimana langkah strategis yang akan diambil pasangan calon dalam menjamin kesehatan dan peningkatan taraf pendidikan?
Berdasarkan pengalaman pasangan calon terkait dua aspek tersebut.
Kami persilakan waktu menjawab Anda dimulai dari Anda berbicara. Nomor berapa? Nomor dua kan? Nomor Nomor 4.
Silakan dijawab.
Bicara tentang kesehatan, ada dua hal.
Yang pertama adalah membangun masyarakat hidup yang sehat.
Dengan negara, pemerintah provinsi membuat regulasi.
Makanan apa yang layak dikonsumsi, membuat audit udara, audit tanah, audit air.
Sehingga rakyat Jawa Barat tinggal pada sebuah wilayah.
Yang harmonis sehat antara manusia dengan alamnya.
Yang kedua adalah mendorong pertumbuhan dan percepatan pelayanan publik kesehatan.
Dokter bukan hanya hadir di kota-kota, tetapi hadir di setiap desa.
Kemudian dokter berkunjung pada masyarakat dalam setiap waktu dengan logika terbalik.
Gaji dokter bukan hanya didasarkan pada jumlah pasien menurut saya.
Tetapi gaji dokter dibalik, semakin menurun jumlah pasien pada sebuah wilayah di mana dokter bertugas.
Maka gajinya menjadi meningkat.
Karena dokter hidup dan berkembang kesejahteraannya seiring dengan sejalan dengan tingkat kesehatan masyarakat.
Dokter bukan kaya dari obat yang diresepnya, tapi dokter kaya dari rakyat yang sehat dalam waktu ke waktu.
Kemudian yang berikutnya adalah akses rumah sakit yang harus dibangun di seluruh wilayah.
Kita tidak mungkin bertumpuk pada rumah sakit Hasan Sadikin saja.
Tetapi rumah sakit harus dibangun di 4 wilayah sehingga akses masyarakat terhadap pelayanan rumah sakit menjadi lebih dekat.
Kemudian perjalanan dari Garut terlalu jauh menuju Hasan Sadikin.
Di setiap daerah harus terbangun rumah sakit rujukan sehingga seluruh pelayanan bisa berjalan dengan paripurna dan prima.
Pelayanan pendidikan dikembangkan melalui pendidikan prasekolah, membuat ruang bermain yang terbuka bagi mereka.
Anak-anak pedesaan dan perkotaan harus tumbuh dalam wilayah kehidupannya sebagai anak-anak yang tidak lagi terintervensi berbagai perkembangan teknologi yang menekan nalar-nalar rasionalitasnya.
Kemudian pendidikan dibuat free bagi seluruh masyarakat.
Dan kemudian orang-orang kaya tetap memberikan dorongan dalam bentuk infak pendidikan bagi masyarakat-masyarakat miskin.
Kalau ini yang dibangun dan dibuat, maka masyarakat Jawa Barat akan harmoni antara cager, bager, bener, pinter, dan singer yang menjadi harapan kita semua.
Ya, kini kami persilakan kandidat nomor urut 1 untuk menanggapinya. Waktu Anda 1 menit 30 detik.
Dimulai saat Anda berbicara.
Terima kasih, saya kira semua gagasan saya kira baik ya.
Tapi pasangan nomor satu pemahaman bahwa indeks pembangunan manusia ada pendidikan, kesehatan, dan ekonomi.
Yang terpenting adalah bagaimana hal dasar pendidikan kesehatan bisa didapatkan oleh seluruh warga Jawa Barat. Ya.
Juga kita memahami bahwa yang terpenting adalah hidup sehat.
Bukan jumlah rumah sakit yang banyak, tapi rumah sakit boleh sedikit tapi warganya sehat, kira-kira begitu.
Yang berikutnya adalah kita bisa menggratiskan kepada mereka yang membutuhkan.
Adil itu dalam Islam adalah menempatkan sesuatu dengan takarannya.
Nah, sehingga pasangan Rindu ini punya komitmen menggratiskan kesehatan, pendidikan kepada mereka golongan ekonomi lemah, kira-kira begitu.
Yang berikutnya adalah.
Negara harus hadir.
Zaman sekarang pelayanan publik adalah dibalik, bukan warga yang datang ke negara.
Tapi negara yang datang ke warga.
Kami ada program layat rawat, di mana dokter datang ke rumah-rumah penduduk, bukan penduduk miskin yang selalu ke dokter.
Pendidikan juga sama, kita fokuskan bonus demografi ini sebagai sebuah anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan syarat SDM kita kompetitif.
Pendidikan dari pasangan rindu gratis.
Untuk golongan ekonomi tidak mampu sampai universitas.
Sehingga indeks sarjana, indeks doktor akan menjadikan SDM Jawa Barat juara lahir batin.
Baik, berikutnya giliran kandidat nomor urut 2. Silakan menanggapi. Waktu Anda 1 menit.
Paparan dari nomor 4 saya kira bagus, tetapi baru konsepsional, tidak menghujam kepada pokok permasalahan.
Menurut hemat kami, derajat kesehatan di Jawa Barat itu baru sampai ke
Peringkat ke-10 dari bawah.
Untuk itu mengapa banyak rakyat miskin 3,8 juta yang tidak mampu membayar biaya untuk berobat.
Sehingga konsep kami membebaskan biaya berobat secara gratis kepada 1 juta rakyat Jawa Barat yang miskin.
Kemudian juga yang namanya.
Rumah sakit rujukan itu baru ada satu di Al-Ihsan.
Sementara dibandingkan dengan di Jawa Tengah ada 6.
Di Jawa Timur ada 10.
Kami membuat konsep, membuat rumah sakit rujukan provinsi itu 4.
Di wilayah utara 1, barat 1, selatan 1, dan timur 1.
Kemudian puskesmas dari 1015 baru 200 yang mampu menampung yang namanya perawatan atau rawat inap.
Kami akan bangun rumah sakit 500 puskesmas.
Mampu menampung rawat inap.
Plus juga distribusi dokter-dokter spesialis itu harus ke daerah.
Dengan insentif 20 juta per orang, kami bisa menyebarkan seluruh dokter itu ke daerah-daerah terpencil.
Kini giliran kandidat nomor urut 3 untuk menanggapinya.
1 menit 30 detik dimulai saat Anda berbicara.
Masalah kesehatan adalah suatu yang sangat vital dalam kehidupan bangsa kita.
Termasuk Jawa Barat yang sedemikian terbesar jumlah penduduknya.
Tentu kita ingat dengan firman Allah Subhanahu wa taala.
Hendaklah kamu takut kalau sekiranya meninggalkan di belakang kalian generasi yang lemah.
Termasuk adalah lemah secara kesehatan.
Oleh karena itu,
Dalam kaitan kesehatan ini pasangan asyik.
Insya Allah bukan hanya sekedar memperhatikan faktor-faktor yang terkait dengan kuratif.
Tetapi kita ingin juga memperhatikan dari sisi yang promotif.
Untuk itulah pendamping lokal desa dan berbagai kader-kader posyandu.
Pendamping kader Posyandu.
Ini yang akan kita berdayakan betul untuk memberikan promosi PHBS.
Pola hidup bersih sehat.
Saya yakin dengan kesejalanan ini, mudah-mudahan Jawa Barat insya Allah akan bisa semakin baik kesehatannya.
Dan saya tentu sangat berterima kasih terhadap apa yang sudah dilakukan oleh Pak Gubernur.
Bersama jajaran yang sudah memberikan peningkatan-peningkatan, lompatan-lompatan.
Dalam penyediaan infrastruktur sarana kesehatan di Jawa Barat.
Khususnya dalam penanganan PONED.
Yaitu untuk bagaimana
Masyarakat bisa menikmati puskesmas rawat inap di berbagai daerah terpencil.
Sekarang giliran panelis melakukan penajaman atas jawaban kandidat nomor urut 4.
Waktu Anda 2 menit dimulai saat Anda berbicara.
jadi pertanyaan itu kan berdasarkan
Pertanyaan itu kan berdasarkan pengalaman terbaik pasangan calon.
Dalam bidang kesehatan dan pendidikan.
Mengapa pertanyaan ini diajukan?
Karena kami percaya bahwa
Keempat pasangan calon ini adalah orang-orang yang sudah legok tapak genteng kadek.
Tetapi dalam politik ada yang disebut dengan deposit politik.
Pengalaman terbaik yang dibawa ke dalam jabatan yang akan diisi.
Oleh karena itu saya ingin mendengar sekali lagi.
Pengalaman terbaik apa yang dimiliki pasangan calon?
Dalam membumikan segala gagasan yang disebut itu tadi.
Sehingga bisa mempersuasi kami yang akan memilih pada 27 Juni itu.
Jadi tolong sebutkan pengalaman terbaik.
Pada bidang pendidikan dan kesehatan yang sudah dilakukan sebelumnya.
Pada bidang apa pun yang relevan untuk mengatasi persoalan pendidikan dan kesehatan di Jawa Barat.
Baik, dirasa cukup, panelis?
Waktu menanggapi Anda adalah 3 menit dimulai saat Anda berbicara.
Bicara pengalaman, bagaimana membangun manusia yang memiliki hubungan antara ibu dengan anak.
Hubungan harmoni antara makanan ibu dengan makanan anaknya.
Kami buat dalam sebuah gerakan.
Anak-anak sekolah itu membawa makanan yang dibuat oleh ibunya ke sekolah.
Agar mereka tumbuh sehat dengan penuh kasih sayang dan makanan yang bergizi.
Yang kedua ada kesalehan sosial di mana di kelasnya.
Mereka akan satu bangku atau satu meja dengan saudaranya yang tidak memiliki kemampuan di bidang ekonomi.
Konsep pembangunan di bidang kesehatan ada dua hal.
Yang pertama, membangun lingkungan yang sehat.
Air harus jernih, udara harus bersih, pohon-pohon harus berdiri dengan baik.
Dan rumah-rumah berarsitektur menuju arsitektur yang berperadaban.
Orang Sunda mengajarkan rumah harus berjendela di timur dan di barat.
Ini adalah prinsip.
Kemudian bagaimana melakukan pelayanan?
Dokter hadir di setiap desa.
Mengunjungi siapa yang sakit dalam bentuk pelayanan online.
Mobil ambulan menjemput ke rumahnya.
Mengantar ke rumah sakit.
Dan ketika di rumah sakit seluruh perawat menyambutnya, karena apa?
Karena pemerintah telah menjamin seluruh pelayanan kesehatan warganya.
Tanpa memandang dari kelas mana mereka.
Yang penting adalah dibuat jaminan oleh pemerintah dari seluruh rumah sakit.
Tidak terbatas oleh rumah sakit pemerintah saja.
Tapi rumah sakit swasta pun harus digerakkan.
Konsep ini adalah konsep pelayanan prima.
Bagaimana kita melakukan pelayanan terhadap masyarakat.
Kesehatan pendidikan adalah satu kesatuan yang utuh.
Di dalamnya adalah ada aspek-aspek yang bersifat pembentukan karakter moral.
Di mana kenaikan seseorang untuk naik kelas bukan hanya didasarkan pada nilai akademik.
Tetapi pada nilai moral yang dimilikinya.
Ketika anak membantah pada gurunya, membantah pada orang tuanya.
Kemudian nyontek di kelasnya, walaupun pelajaran matematikanya 9.
Menurut saya anak itu wajar untuk diturunkan matematikanya.
Kenapa? Karena angka pasti dirubah menjadi tidak pasti.
Konsep pelayanan yang disampaikan adalah konsep pelayanan yang dilaksanakan selama ini saya memimpin.
Handphone saya selalu hidup.
Melihat bagaimana warga, apakah ada yang melahirkan.
Apakah ada yang sakit sehingga pemimpin selalu hadir di tengah-tengah masyarakatnya?
Bagi saya adalah
Andai kata kita mampu beriman dan bertakwa pada Allah.
Mengaku seorang muslim yang taat.
Tetapi ketika ada rakyatnya tidak mampu berobat di rumah sakit.
Meninggal di perjalanan.
Kemudian keluarganya berhutang karena tidak mampu membayar.
Maka keimanannya diragukan.
Seimannya seorang pemimpin adalah mampu melindungi anak-anak yatim.
Mampu melindungi orang-orang miskin.
Mampu menjamin seluruh keamanan warganya.
Maka dia hadir di tengah-tengah masyarakat dalam setiap waktu.
Inilah prinsip-prinsip dasar pelayanan.
Keimanan dan ketakwaan bukan slogan yang diucapkan.
Keimanan dan ketakwaan adalah manfaat bagi seorang pemimpin.
Di tengah-tengah kehidupan masyarakat.
Boleh kita beri aplaus buat semua kandidat kita?
Nanti juga masih ada jawaban seputar permasalahan Jawa Barat.
Yang akan dijawab oleh para kandidat.
Kita jeda, kami lanjutkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.